Partai Islam Damai Aman atau Partai Idaman yang didirikan Raja Dangdut Rhoma Irama.
Terancam tidak bisa ikut pemilu tahun 2019.
Ini karena Badan Pengawas Pemilu menolak seluruh gugatan yang diajukan oleh partai tersebut.
Badan Pengawas Pemilu menolak seluruh gugatan yang diajukan Partai Idaman.
Sebelumnya, Partai Idaman mengajukan gugatan kepada Banwaslu.
Karena tidak diloloskan oleh Komisi Pemilihan Umum dalam tahap penelitian administrasi perbaikan.
Banwaslu menyatakan, Partai Idaman tidak memiliki kantor tetap di seluruh cabang.
Sesuai dengan alamat yang diserahkan kepada KPU di tahap penelitian administrasi.
Selain itu, partai besutan Rhoma Irama ini juga tidak mampu memenuhi jumlah minimum anggota.
Yang terdaftar di kabupaten atau kota.
Agar bisa lolos, setiap partai politik diharuskan memiliki anggota minimal sebanyak 1.000 orang.
Di sebuah kota atau kabupaten.
Berdasarkan keputusan tersebut, maka Partai Idaman tidak dapat lanjut ke tahap verifikasi faktual.
Dan tidak dapat mengikuti pemilu di tahun 2019 mendatang.
Karena syarat partai politik untuk menjadi peserta pemilu adalah lolos tahap verifikasi faktual.